Jangan diam saja atuh, saya dak dikduk der ini teh jantung teh.
Memang kalau udah tidak setuju tidak apa-apa lah, ngomong saja ini mah di depan.
Biar saya batalin itu model iklannya ya.
Makanya saya teh ngomong di depan sama Teh Manis ini teh.
Abang ngomong-ngomong sekarang alih profesi jadi model gitu.
Emangnya dulu waktu Abah masih muda itu.
Saya nggak tahu.
Jadi selama ini Reva tega bohongin mama.
Yang kamu sebut mama, tapi kamu bohongin mama.
Tolong Mama jangan marahin Boy ya.
Karena dia sama sekali nggak bermaksud untuk nutupin ini dari mama.
Dia hanya nunggu waktu yang tepat untuk kasih tahu mama.
Waktu yang tepat. Jadi papa juga tahu semua ini.
Kok bisa ya?
Kok bisa semuanya bohong?
Mah, udah dong sedihnya.
Mukanya jadi kerut-kerut tuh.
Enggak tahu, Pa.
Pakai anti aging tau.
Sebenarnya masalah itu tuh papa ada andil juga.
Papa kan sebenarnya udah tahu kalau Adriana itu adalah mama tirinya Reva.
Tapi papa juga yang bilang sama Boy dan Reva untuk jangan kasih tahu mama.
Tunggu waktu yang tepat gitu loh, Ma.
Kenapa harus tunggu waktu yang tepat coba?
Papa juga minta maaf sama mama.
Ya mungkin ini waktu yang tepat.
Ya, sekarang mama udah tahu.
Coba papa jadi mama.
Ya kita kan gak ada maksud untuk nyakitin mama.
Papa ini sebenarnya mau di sini sama mama cepet.
Papa harus balik ke kantor.
Ya udah sana pergi.
Gak semuanya tega Boy.
Padahal kan papa tuh yang ngajarin gak boleh bohong.
Gimana sih, tega banget sih.
Mana macan banyak kerjaan, banyak utang.
Banyak banget sih.
Ini contoh kain yang ini udah kamu pesan ke supplier?
Udah, Bu, udah dari seminggu yang lalu, tapi barangnya sih belum datang.
Soalnya ini kan buat koleksi Ramadan.
Biasanya bulan Ramadan kan kita penuh banget pesanan.
Waalaikumsalam. Boleh masuk? Ih, boleh atuh Akang.
Eh, teh manis.
Teh kumaha teh, saya teh datang teh pengen bikin surprise.
Supaya senang. Surprise Akang Abah. Eta, cuman ya kalau bilang-bilang ya tidak surprise lagi.
Atuh. Iya, saya kaget tapi senang. Ah, kan kaget tapi senang. Dan pasti lebih surprise lagi nih teh. Saya datang ke
Sini tidak tangan kosong. Bawa makanan buat Teh Manis. Alhamdulillah. Sama buat Neng Kia juga ini teh. Abah bawain.
Buat saya juga. Iya tuh. Alhamdulillah kalau gitu saya ambil piring dulu ya. Iya, dua sekalian buat. Suka pedas kan? Saya bawain yang pedas.
Ini, Bu, piringnya. Sok, Abah, makan.
Sambil dimakan, ayolah. Kita enak makan seperti ini.
Dapat job model iklan teh, penumbuh rambut. Jadi Akang Abah jadi modelnya udah.
Pasti Akang Abah yang kepilih. Ya, insya Allah ini mah memang udah jalannya teh. Sepertinya saya.
Dapat iklan itu. Oh, gimana itu ceritanya? Kok Akang Abah bisa kepilih jadi modelnya? Ya, memang dulu.
Ditawarin iklan sama mamanya si Boy teh, temen anak saya si Orok, si Neng Raya. Dulu teh.
Saya memang pernah dapat iklan obat kuat dan pasangannya kebetulan mamanya si Boy. Tapi
Syuting iklan teh hampir teh alias gagal. Ih, kenapa gagal? Karena papanya si Boy cembokur. Kalau saya
Oh tidak, karena saya tidak berpasangan.
Sama si Boy kali ini mah. Oh, jadi yang sekarang nggak pakai pasangan gitu? Pakai.
yang sekarang papanya udah gak semburu lagi

pakai pasangan sih teh

aku mau makan

Apa tadi?
Keti Sukete.
apa siapa tadi
Ke ke ke.
Kok Akang Abah bisa pasangan sama dia?
Kok kebetulan sekali ya?
Jangan-jangan ini mah settingan ya?
Nah, kalau itu mah saya tidak tahu teh.
Mungkin takdir juga atau gimana sebenarnya.
Tawaran mah datangnya dari mamanya si Boy ya.
Ya, Madam Markisa ini teh.
Nah, saya tidak tahu nyampe sana totonya dipasangkan modelnya dengan beliau.
Ya kalau memang Teh Manis tidak setuju ya tidak apa-apa.
Saya juga tidak akan mengambil job itu.
Aku sih emang cemburu.
Tapi kalau nyuruh Akang Abah batalin, aku kok egois amat ya?
Teh manis, jangan diam saja atuh.
Saya dak dikduk der ini teh.
Memang kalau udah tidak setuju tidak apa-apa lah.
Ngomong saja ini mah di depan.
Biar saya batalin itu model iklannya ya.
Makanya saya teh ngomong di depan sama Teh Manis ini teh.
Abang ngomong-ngomong sekarang alih profesi jadi model gitu.
Emangnya dulu waktu Abah masih muda itu.
Oh tidak, saya tidak beralih profesi.
Awalnya saya terima job ini teh.
Memang karena saya lagi kepepet.
Butuh uang, modal buat nikah.
Oh, jadi ini Abah berkorban demi ibu.
Kalau gitu mah ibu mestinya gak usah cemburu.
Karena kan ini kan pengorbanannya Abah buat ibu.
Berarti hubungannya Abah sama si Neng.
Kayak tisu ketek itu cuman hubungan profesional aja kan, Bah?
Betul itu Neng ya.
Ini sungguh profesional.
Saya melakukan ini memang sungguh-sungguh.
Pengen mendapatkan modal untuk menikah nanti sama Teh Manis.
Ya, saya mah tahu Teh Manis mah banyak duitnya.
Masa iya pernikahan kita nanti semua mengandalkan dari teteh.
Saya tidak mau jadi benalu atuh ya.
Mestinya ibu tuh bangga punya calon suami kayak Abah.
Tuh, bener lagi si Neng Iya teh.
Asli ning ieu mah nya teh.
Cinta saya mah tidak akan pergi ke mana mana.
Tetep boy di hatinya teh manis.
Jangan diem terus atuh.
Ini jantung mau copot dari.
nanti jantung mau copot dari